Sejumlah pelanggar lalu lintas kembali terjaring dalam operasi Patuh Jaya yang digelar petugas Satlantas Jakarta Utara Rabu pagi.
Selain pengendara yang tidak melengkapi dokumen kendaraan, pengendara yang melawan arus pun menjadi sasaran operasi ini.
Petugas Satuan Lalu Lintas Wilayah Jakarta Utara kembali menggelar operasi Patuh Jaya di pertigaan Plumpang, Koja, Jakarta Utara, Rabu pagi.
Sejumlah pengendara yang melawan arus, tidak melengkapi dokumen kendaraan, kelebihan muatan, maupun yang tidak mengenakan helm langsung ditindak dan diberikan surat tilang.
Selain kendaraan roda 2, kendaraan roda 4 juga turut terjaring.
Kegiatan hari ini di operasi patuh yang kedua, hari kedua, dilaksanakan di Pos Kupang atau sebutan.
Kita adalah pos 6.
Karena sasarannya sebetulnya adalah bagi pengendara yang melawan.
Arus khususnya.
Operasi Patuh Jaya digelar sejak tanggal 9 Mei hingga tanggal 22 Mei mendatang.
Pengendara diimbau melengkapi dokumen kendaraan saat bepergian dan mengutamakan keselamatan saat berlalu lintas di jalan raya.
Gunawan Sugro, Jakarta.
Tak hanya di Jakarta, operasi patuh juga dilaksanakan di berbagai daerah.
Selain sidang di tempat, operasi ini juga diwarnai dengan aksi pengendara yang panik dan nekat melewati trotoar.
Satuan Polisi Lalu Lintas Polres Sumedang, Jawa Barat melaksanakan operasi Patuh Lodaya di Bundaran Mahkota Binokasih.
Tak sedikit pengendara yang diamankan oleh petugas saat berlangsungnya operasi tersebut.
Kebanyakan pelanggaran yang dilakukan oleh pengendara berupa tidak adanya kelengkapan surat kendaraan dan tidak mengenakan kelengkapan berkendara.
Bahkan pengendara yang masih di bawah umur terpaksa disita kendaraannya oleh petugas saat terjadi razia.
Di Mojokerto, Jawa Timur,
Puluhan kendaraan roda 2 dan truk terjaring Operasi Patuh Semeru 2017 yang digelar Satlantas Polres Mojokerto bersama Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur Rabu siang.
Dalam operasi patuh tersebut, 60 kendaraan roda 2, truk dan kendaraan besar lainnya ditilang.
Selain ditilang, para pelanggar juga langsung mengikuti sidang di tempat.
Bahkan dalam operasi patuh, petugas juga terpaksa menurunkan penumpang yang bersembunyi di dalam bak truk yang mengangkut jerami.
Hari kedua operasi patuh yang digelar di Jalan Raya Cikupa.
Tangerang, Banten, Rabu siang diwarnai perilaku kurang baik para pengendara.
Selain memutar arah melawan arus lalu lintas, puluhan pengendara juga panik dan ramai-ramai kabur naik trotoar untuk menghindari pemeriksaan polisi.
Median jalan setinggi 20 cm ini pun nekat diterobos tanpa mempedulikan keselamatan mereka sendiri maupun pengguna jalan lainnya.
Satlantas Polresta Tangerang telah menilang lebih dari 499 pengendara sepeda motor.
Sementara di Ponorogo, Jawa Timur, seorang pengendara motor terlibat tabrakan dengan pengendara motor lain.
Karena menghindari razia polisi.
Akibatnya seorang pengendara sempat tak sadarkan diri dan tergeletak di tengah jalan.
Karena kondisinya yang parah, kedua pengendara motor langsung dilarikan ke rumah sakit oleh petugas lalu lintas.
Sementara dalam razia kali ini, 75% pelanggar lalu lintas merupakan pelajar di bawah umur dengan pelanggaran tidak memiliki surat izin mengemudi atau SIM.